Rapat permusyawaratan Hakim Mahkamah Konstitusi sudah selesai pada Rabu kemarin.
MK siap melaksanakan sidang putusan sengketa Pilpres mulai pukul 12.30 waktu Indonesia Barat.
Sementara itu pihak kepolisian memastikan unjuk rasa yang akan dilakukan oleh beberapa elemen masyarakat saat putusan sidang.
Akan berlangsung aman dan tidak semasif demo di Bawaslu pada 21 dan 22 Mei lalu.
Mahkamah Konstitusi siap melaksanakan sidang putusan sengketa Pilpres pada Kamis 27 Juni 2019.
Rapat permusyawaratan hakim sudah selesai pada Rabu kemarin.
Meski dipercepat dari jadwal sebelumnya yakni 28 Juni.
MK memastikan jadwal sidang putusan yang dimajukan tidak menyalahi aturan dan sesuai undang-undang.
Fajar Laksono juga menambahkan kedua paslon Prabowo Sandi sebagai pihak pemohon.
Dan Jokowi Ma'ruf Amin sebagai pihak terkait.
Tidak memiliki kewajiban untuk menghadiri pembacaan putusan sidang hasil sengketa Pilpres 2019.
Kedua pihak pun sudah memutuskan untuk menunjuk kuasa hukum sebagai perwakilan dari masing-masing pihak.
Tidak, karena memang sudah diwakili oleh kuasa hukumnya.
Kan prinsipal para capres ini kan sudah menunjuk tim kuasa hukumnya untuk mewakili kepentingan hukumnya di persidangan MK.
Oleh karena itu di dalam persidangan pengucapan putusan pun.
Tim kuasa hukum ya bisa boleh saja hadir.
Pihak kepolisian telah melarang massa melakukan unjuk rasa di sekitar Mahkamah Konstitusi pada saat pembacaan hasil sidang.
Masa yang akan berunjuk rasa diperbolehkan melakukan aksi di sekitar Monas dan Patung Kuda.
Antisipasi maksimal mungkin. Namun ancaman dan potensi gangguan keamanan di pelaksanaan PHPU di MK ini.
Kegiatan demo di tanggal 21 22 Mei.
Dari informasi yang didapatkan.
Tidak ada pihak yang sengaja merencanakan.
Kerusuhan dalam aksi yang akan dilakukan.
Pada saat pembacaan putusan.
Namun Deddy tetap tidak menutup kemungkinan.
Bahwa tetap ada potensi provokasi.
Atau tindakan anarkis yang dilakukan oleh.
Oknum tertentu dalam setiap unjuk rasa.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Iya, dan sekarang untuk memantau
Persiapan langsung sidang putusan.
Sengketa hasil Pilpres 2019.
Kita akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia.
Arman Helmi di gedung MK.
Good morning, Arman. Sejauh ini
Bagaimana menurut pantauan Anda di MK?
Masa tidak sebanyak demo.
Pada beberapa waktu yang lalu. Bagaimana menurut
Pantauan dari Arman sendiri.
Prabu dan juga Hanum.
Saat ini persiapan jelang pembacaan sidang.
Putusan di Mahkamah Konstitusi.
Pada pukul 12.30 waktu Indonesia Barat.
Sudah terlihat begitu di.
Saat ini pengamanan sudah berjalan.
Sejak pukul 6.00 waktu Indonesia Barat.
Aparat gabungan TNI Polri.
Kurang lebih untuk seluruh wilayah.
Di DKI Jakarta menurut Biro
Penerangan Masyarakat Divisi Humas Mabes Polri.
Aparat gabungan TNI Polri.
Di mana itu terdiri dari 17.
TNI, kemudian 28.
Polri dan juga dibantu oleh
Personil dari DKI Jakarta.
Ini tersebar bukan hanya di
Gedung Mahkamah Konstitusi, tapi pengamanan.
Juga difokuskan di Istana.
Presiden, kemudian juga di kantor KPU.
Ada juga pengamanan di kantor Bawaslu.
Dan beberapa kantor kedutaan asing ada di Jakarta.
Seperti itu. Sementara
Untuk pengamanan di gedung Mahkamah Konstitusi.
Pagi ini lewat apel pengamanan.
Yang dipimpin oleh Kapolres Jakarta Pusat.
Seperti itu kami tadi mendapatkan.
informasi ada tiga belas tujuh ratus empat puluh tujuh
Yang ditempatkan di
Kawasan gedung Mahkamah Konstitusi.
Baik di depan gedung Mahkamah Konstitusi.
Di Jalan Medan Merdeka Barat maupun di belakang.
Gedung Mahkamah Konstitusi di Jalan.
Abdul Muiz seperti itu. Sehingga
Aparat gabungan ini diharapkan dapat
Melakukan fungsi dan tugasnya dengan baik.
Untuk mengamankan jalannya sidang.
Sengketa Pilpres 2019 seperti itu.
Dan menurut arahan dari Kapolres.
Jakarta Pusat bahwa dalam pengamanan ini.
Mereka diarahkan agar supaya.
Bertindak secara persuasif.
Kalaupun ada upaya.
Pergerakan massa dari arah Patung.
Kuda, maka tetap dilakukan pendekatan.
Secara persuasif seperti itu. Namun
Kapolres Jakarta Pusat.
Mengatakan dan juga menitik beratkan.
Bahwa sesuai dengan instruksi pimpinan.
Baik dari Kapolri hingga Kapolda Metro Jaya.
Atau tidak diperbolehkan.
Adanya aksi damai ataupun juga.
Halal bihalal dan aksi serupa.
Seperti itu karena memang dari.
Polri sendiri tidak memberikan izin.
Kepada massa ataupun juga ormas.
Untuk melakukan kegiatan tersebut sehingga.
Pihak Polri bekerjasama dengan.
Polda Metro Jaya, Polda Banten.
Juga Polda Jawa Barat melakukan.
Penyekatan di beberapa titik.
Di mana titik ini merupakan akses keluar masuk.
Dari warga Banten menuju ke Jakarta.
Ataupun warga Jawa Barat menuju ke Jakarta.
Penyekatan ini bersifat persuasif.
Dan juga edukatif di sana.
Menyatakan ataupun juga menanyakan kepada para warga.
Yang akan berkunjung ke Jakarta.
Apa maksud dan juga
Tujuan mereka berada di ibu kota. Kalaupun
Misalnya ditemukan ada jawaban.
Yang kurang atau mungkin tujuan mereka.
Tidak begitu jelas, maka mereka akan diminta.
Kembali ke tempat asal mereka sehingga.
Ini merupakan antisipasi supaya.
Tidak terjadi adanya penumpukan.
Atau pergerakan massa yang masif.
Di kawasan atau di dekat gedung Mahkamah.
Konstitusi baik di Medan Merdeka Barat, Medan Merdeka.
Selatan dan juga di Medan Merdeka Timur.
Untuk lalu lintas sendiri juga Prabu,
Dan Hanum, dapat kami informasikan bahwa
Sepanjang Jalan Medan Merdeka Barat.
Sepanjang Jalan Abdul Muiz, Medan Merdeka.
Timur nampaknya sudah dilakukan.
Sterilisasi sehingga tidak ada kendaraan sipil.
Yang diperbolehkan untuk melintas.
Dan warga supaya diminta mencari.
Jalur alternatif lain dan.
Ya, tidak memilih jalur di Medan Merdeka.
Barat, Medan Merdeka Timur dan juga
Jalan Abdul Muiz karena memang untuk
Beberapa jalan-jalan ini sudah dipasang.
Barikade berupa beton barier.
Ataupun juga kawat barier seperti itu.
Prabu dan juga Hanum.
Baik, Arman, terima kasih atas laporan Anda.
Semoga ini jelang putusan yang
Sekitar pukul 12.30 nanti ya bisa berjalan.
Dengan aman, lancar semuanya.
Terima kasih, Arman.
Harapan kita semua ya agar semua tetap aman.
Dan juga damai pada akhirnya.
Kita semuanya sama-sama senang. Betul.